Sebagai bentuk penghormatan terhadap para korban tragedi bom gereja di Surabaya,
Wali Kota Tri Risma hari ini memberikan piagam penghargaan dan santunan untuk para korban.
Baik yang meninggal dunia maupun yang selamat.
Piagam penghargaan diberikan pada upacara Hari Kebangkitan Nasional.
Yang digelar di halaman Balai Kota Surabaya.
Senin pagi, pemerintah Kota Surabaya menggelar upacara Hari Kebangkitan Nasional.
Yang dipimpin Wali Kota Surabaya, Tri Rismaharini.
Tidak hanya diikuti oleh ASN Pemkot Surabaya dan pejabat Forpimda Surabaya.
Upacara juga diikuti oleh keluarga korban bom di tiga gereja dan Polrestabes Surabaya.
Usai upacara, Wali Kota Surabaya memberikan piagam penghargaan kepada 13 korban.
Baik yang meninggal maupun yang selamat.
Korban selamat dianggap sebagai pahlawan karena menggagalkan aksi pelaku teroris.
Masuk ke dalam gereja dan Polrestabes Surabaya pekan lalu.
Beberapa keluarga korban yang mendapatkan piagam penghargaan.
Di antaranya keluarga Aloysius Bayurendra.
Panitia Seksi Keamanan Gereja Santa Maria Tak Bercela Ngagel.
Keluarga Catur Giri Sungkowo.
Serta keluarga korban selamat Yesaya Bayang.
Satpam Gereja GKI Diponegoro, Surabaya.
Dengan penghargaan ini jadi spirit baru untuk semuanya.
Khususnya untuk keluarga kami yang ditinggalkan.
Untuk terus berjuang meneruskan apa yang sudah dia lakukan.
Memang mereka nyata-nyata mereka memang mempertahankan.
Itu karena kalau mereka tidak gerak.
Korbannya jauh lebih banyak. Gitu.
Jadi yang kita berikan penghargaan itu.
Yang memang nyata-nyata berjuang.
Sehingga terjadi pencegahan itu.
Jadi kita pantau itu, makanya ada dari Polres.
Polres itu juga kalau itu nggak bertahan.
Mereka mungkin bisa masuk tuh kendaraan.
Korbannya semakin banyak lagi.
Tri Rismaharini mengimbau peran serta masyarakat.
Dalam penanggulangan teroris ditingkatkan kembali.
Yakni menumbuhkan sikap peka terhadap lingkungan sekitar.
Dan melaporkan setiap tindakan yang mencurigakan.